Museum Sumpah Pemuda di Jakarta menyimpan jejak perjalanan lagu Indonesia Raya.
W.R. Supratman menyusun syair lagu Indonesia Raya pada 1900.
Pada 1927, W.R. Supratman menawarkan diri.
Merekam lagu Indonesia Raya kepada temannya, pemilik usaha rekaman Yokim Chan.
Mereka berdua penyuka lagu keroncong dan memiliki kesamaan visi.
Suatu saat nanti jika Indonesia merdeka harus memiliki sebuah lagu kebangsaan.
Proses rekaman dilakukan secara sembunyi-sembunyi di kediaman Yokim Chan.
Karena pemerintah kolonial Belanda melarang lagu itu tersebar luas.
Hasil rekaman WR Supratman adalah versi master.
Yaitu lagu Indonesia yang dinyanyikan W.R. Supratman.
Diiringi biola dan versi keroncong tanpa syair.
Rekaman versi master WR Supratman hanya dibuat satu buah.
Keluarga Yokim Chan sudah menyerahkan satu-satunya rekaman versi master.
Yang dinyanyikan W.R. Supratman kepada pemerintah pada tahun 1900.
Namun hingga kini keberadaannya masih menjadi misteri.
Dan Sucitra berharap rekaman tersebut dapat ditemukan untuk negara.
Ya udah, demi untuk negara.
Yang disayangkan adalah itu sekarang hilang entah ke mana.
Sedangkan itu adalah punya satu nilai histori buat keluarga kami.
Dan juga saya rasa buat negara.
Karena itu adalah the only one, hanya satu-satunya.
Bahwa ya itulah Supratman yang main biolanya.
Yang nyanyi ya untuk Indonesia Raya saat itu.
Kini Sucitra masih menyimpan sekeping kenangan.
Yaitu piringan hitam lagu Indonesia Raya versi keroncong tanpa syair.
Kalau untuk keberadaan master itu juga sampai saat ini sudah kita upayakan untuk ini ya, Mbak.
Kita udah menghubungi pihak-pihak tersebut.
Cuma sampai saat ini kita belum dapat konfirmasi.
Tapi kita tetap terus berusaha untuk ini apa mencari master tersebut.
Saat ini yang tersimpan di Museum Sumpah Pemuda adalah replika piringan hitam lagu Indonesia versi keroncong.
Pemberian keluarga Yokim Chan.
Penelitian seorang karyawan Gedung Sumpah Pemuda dengan Ibu Sud.
Pencipta lagu perjuangan dan anak-anak.
Terkait Kongres Pemuda Indonesia

Berdasarkan laporan penelitian Museum Sumpah Pemuda tahun 1979 ini,
Ibu Sud mengakui bahwa W.R. Supratman menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Jauh sebelum Kongres Pemuda Indonesia kedua.
Saat itu lagu Indonesia Raya banyak mengalami perubahan.
Dan ada yang mengatakan bahwa langgamnya keroncong.
Kemudian Ibu Sud juga mengakui.
Bahwa pada Kongres Pemuda Indonesia kedua.
Ia mengiringi WR Supratman mengumandangkan Indonesia Raya dengan gesekan biola.
Saat itu lagu Indonesia Raya dinyanyikan tanpa syair.
Dan hadirin berdiri mendengarkan instrumen.
Meski demikian, hingga kini penelitian tentang Sumpah Pemuda dan Indonesia Raya masih terus digali.
Lagu berjudul Indonesia pada Kongres Pemuda 28 Oktober 19.
Dikumandangkan tanpa syair.
karena peserta rapat harga dan perusahaan dan juga penguasa yang berpengaruh

agen agen yang berpengaruh

Meski demikian, W.R. Supratman menyebarkan syair Indonesia.
Kepada peserta Kongres 28 Oktober 1945.
Syair dan partitur lagu Indonesia Raya baru diketahui masyarakat luas.
Ketika WR Supratman meminta koran Sinpo.
Mempublikasikannya untuk pertama kali.
Syair dimuat koran Sinpo edisi mingguan 10 November 1900.
Judul lagu saat itu masih Indonesia.
Syairnya tidak menyebut kata merdeka.
W.R. Supratman menggunakan kata
Indones, Indones, dan Mulia, Mulia.
Koran Sinpo merupakan koran yang dikelola orang Tionghoa Peranakan.
Koran berbahasa Melayu ini merupakan media pertama.
Yang mempelopori kata Hindia Belanda menjadi Indonesia.
Pada 1930, pemerintah Belanda melarang warga menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Karena menimbulkan keresahan.
Saat penjajahan Jepang berlangsung.
Lagu Indonesia Raya juga sempat dilarang dinyanyikan.
Pemerintah Jepang merestui pembentukan panitia khusus mengubah lagu Indonesia Raya.
Dari keroncong menjadi mars.
Panitia itu dipimpin oleh Soekarno.
Kami, bangsa Indonesia.
Dengan ini menyatakan.
Setelah proklamasi kemerdekaan.
Lagu Indonesia Raya dinyanyikan.
Selang beberapa hari setelah proklamasi,
Koran Asia Raya 21 Agustus 1900.
Memuat syair lagu Indonesia Raya 3 stanza.
Ketika itu syairnya Indonesia Raya.
koran merdeka terbitan satu oktober seribu sembilan ratus empat puluh
Juga memuat lagu Indonesia Raya 3 stanza.
Dengan syair Indonesia Raya, Merdeka, Merdeka.
Kepala Radio Republik Indonesia Yusuf Ronodipuro.
Meminta penata musik asal Belanda.
Untuk mengubah partitur Indonesia Raya.
Di sinilah peran Soekarno muncul lagi.
Soekarno berkali-kali mengarahkan Jos Kleber meminta agar musik Indonesia Raya terdengar khidmat.
Megah, dan memunculkan suasana heroik.
Setelah direvisi tiga kali dan Soekarno menyetujui,
Pada 1951, Jos Kleber menyelesaikan rekaman lagu Indonesia Raya.
Tahun 1997, rekaman lagu Indonesia Raya sudah berusia lebih dari 45 tahun.
Perkembangan teknologi digital menggugah musikus dan komponis Adi Muljadi Sumaatmaja.
Bersama sahabatnya seorang pengusaha, Yuk Tansil.
Mereka menggagas untuk merekam ulang lagu Indonesia Raya di Australia.
Rekaman lagu Indonesia Raya dengan kualitas jernih disebarluaskan pada 1900.
Adi hanya merekam ulang karena sesuai peraturan pemerintah nomor 44 tahun 1999.
Lagu kebangsaan Indonesia Raya tidak boleh diaransemen ulang.
Saya bersyukur sekali gitu, saya bisa buat perubahan gitu.
Setiap dengar lagu Indonesia Raya diputar di mana aja, di olahraga, penyematan medali gitu.
Di TV pembukaan atau di mana-mana Indonesia Raya dibunyikan kan ya selalu rekaman yang saya buat tahun 98 itu gitu.
Dan setiap Agustusan diputar untuk lagu-lagu perjuangan.
Ada rasa kebahagiaan yang nggak bisa dibeli dengan uang berapapun.

Peraturan Pemerintah Nomor 44 Tahun 1958 mengatur tata cara penggunaan lagu kebangsaan, tata tertib, dan aturan hukum.
Salah satunya pada waktu lagu dinyanyikan atau dikumandangkan, orang yang hadir berdiri tegak di tempat masing-masing.
Tim Liputan CNN Indonesia.